Banjir merendam Jalan Tanjung Duren Raya, Grogol Petamburan, Jakarta Barat pada Selasa siang.
Ketinggian air di kawasan ini mencapai 30 hingga 40 cm. Sejumlah pengendara roda dua yang nekat
Melintas mengalami mogok akibat mesin kendaraannya terendam banjir. Mbak, ini motornya kenapa tadi? Mati.
Banyak pengendara.
Roda 4 dan roda 2 memilih putar balik demi menghindari banjir. Genangan air setinggi sekitar 3
Cm juga menggenangi Jalan Gunung Sahari Raya Pademangan, Jakarta Utara pada Selasa siang.
Genangan ini terjadi di dua jalur dari arah Senen menuju Ancol dan sebaliknya.
Para pengendara yang melintasi kawasan ini terpaksa menurunkan kecepatan sehingga arus
Lalu lintas menjadi tersendat. Beberapa pengendara roda 2 yang nekat melintasi genangan ini mengalami
Mati mesin. Ngirim barang. Ngirim barang. Lah terus motornya kenapa nih, Mang? Mogok, banjirnya terlalu dalam. Udah. Semana tingginya, Mang? Ini kurang lebih sih, ya sedengkul lah. Sedengkul. Gitu. Mang, jadi terlambat.
Nih kerjaan. Pastinya.
Ini datarannya rendah, Mang. Ini datarannya rendah dari Kaliapan ini, Mang, yang sebelahnya, Mang.
Sebelumnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG telah merilis prakiraan cuaca.
Di DKI Jakarta. Pada Selasa 18 Januari, mayoritas wilayah di ibu kota pada malam hingga dini hari.
Nanti akan diguyur hujan. Warga pun dihimbau untuk waspada akan adanya potensi banjir yang terjadi.
Di ibu kota. Tim Liputan CNN Indonesia.